Kembali rasa percaya dirinya.
Gue juga gak pernah kepikiran tuh jadi penyanyi.
Dan yang pasti.
Kalau kalian udah mulai nyanyi.
Kalian bisa mengusir rasa sedih kalian.
Oke, kalian semua udah siap kan?
Sekarang kita latihan ya.
Belum ada juga sih.
Harus ada ya?
Suara kamu bagus.
Performance kamu juga.
Mungkin kamu lebih cocok jadi penyanyi rekaman ya.
Kebetulan saya juga punya teman produser ya.
Dia sedang mencari penyanyi baru.
Tapi dia sebenarnya mencari.
Penyanyi grup ya.
Gak apa-apa ya kalau penyanyi solo.
Ini kartu namanya.
ini kartu namanya
Sayang banget kalau kamu lewatin kesempatan ini.
Penyanyi bagus, mata juga tajam. Saya suka itu.
Jarang-jarang sekali, silakan.
Itu kan kartu kredit.
Nomornya berapa ya, Dek ya?
Kenapa sih para janda ini kok kelihatan sangat
Aduh, dia udah deh.
Pikiran kalian harusnya dibuang.
Jangan berpikiran seperti itu.
Kalian harusnya bangga jadi janda karena kalian bisa hidup.
Bukan masalah predikatnya sih, Wi.
Rasanya berat banget hidup ini.
Ya memang sih.
Siapa yang mau jadi janda?
Saya juga nggak mau, dan perempuan-perempuan yang lain juga nggak mau.
Tapi ini masalah takdir.
Kita nggak bisa melawan takdir kita.
Saya punya jalan keluar.
Kembali rasa percaya dirinya.
Gue juga gak pernah kepikiran tuh jadi penyanyi.
Dan yang pasti.
Kalau kalian udah mulai nyanyi.
Kalian bisa mengusir rasa sedih kalian.
Oke, kalian semua udah siap kan?
Sekarang kita latihan.
Terbang bersama dirimu.
Kok gak ada yang nyanyi sih?
Bila ku bukanlah seperti.
Aku yang dahulu.
Suara satu, suara duanya.
Coba kan tadi udah latihan.
Ya udah, kamu gantian.
Bila aku bukanlah seperti.
Yaudah, yaudah. Oke.
Kamu tuh harus nyanyi lebih lepas.
Bila ku bukanlah.
Kamu bikin grup ini paling funky dan paling heboh.
Kita sekarang latihan yang heboh.
Yang trendy dan unik.
Kok nggak ada yang ngikutin?
Inikah yang dinamakan cinta?
Betapa sakitnya ku rasakan.
Ku butuh dokter cinta.
Ku butuh dokter cinta.
Kalian akan kujadikan seperti ini.
Atau mau jadi barongsai?
Tahu kok rambut.
Dengan kegiatan seperti ini,
Mereka pasti akan melupakan.

Bertengkar lagi, bertengkar lagi.
Kalian berdua nih.
Sekarang ikut ibu ke kantor.
Apa? Berantem lagi?
Oh, surat-suratnya nggak nyampe ke saya.
Baik, baik. Nanti saya datang ya.
Ruang guru mana ya?
Kita lurus, belok kiri.
Nanti di situ ada tulisan uang.
Guru. Oke, Ruang Guru.
Ya jelas aja ruang guru.